Sementara itu, Direktorat Jenderal Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan mulai melakukan inspeksi terhadap pesawat Boeing 737 MAX 8 Selasa pagi.
Inspeksi dilakukan di dua maskapai, yakni Garuda Indonesia dan Lion Air, lantaran dua maskapai ini yang memiliki jenis pesawat tersebut.
Pemeriksaan dilakukan oleh pihak maskapai sendiri dan diawasi oleh Direktorat Kelaikan Udaraan dan Pengoperasian Pesawat Udara atau DKPPU.
Namun hasil inspeksi belum dipublikasikan pihak Kemenhub.
Pemeriksaan fokus pada kelengkapan terbang seperti sensor angle of take, yaitu sensor yang menghitung sudut kemiringan pesawat saat take off, termasuk sensor mengukur angin dan kecepatan.
Langkah inspeksi diambil menyusul keputusan larangan terbang sementara atau temporary grounded terhadap pesawat Boeing 737 MAX 8 yang dikeluarkan Ditjen Perhubungan Udara Senin kemarin.
Indonesia memiliki 11 pesawat jenis ini, 10 pesawat dimiliki Lion Air dan 1 pesawat dimiliki Garuda Indonesia.
Saat ini belum ada temuan, mudah-mudahan nggak ada temuan karena kemarin-kemarin juga dari data Flight Kepek itu memang belum ada hal-hal yang menjurus ke anomali.
Pengecekan tadi bahwa pesawat ini masih dalam limit atau batas yang sesuai dengan nilai yang ditentukan oleh pabrikan, dalam hal ini adalah Boeing.
Nah, dalam hal operasional tentunya kami juga di Lion Group ini tentu akan ketat melaksanakan.
Pengawasan terhadap sistem yang ada di pesawat ini.